Baik, dan kita akan mengetahui kondisi terkini mengenai kebakaran depo Pertamina Plumpang.
Kita akan ke Mahardika yang sudah berada di lokasi. Selamat malam, Mahardika.
Selamat malam ya.
Ya, Mahardika, jurnalis Transmedia.
Apa yang Anda saksikan saat ini di lokasi tempat Anda melaporkan, Mahardika?
Ya, tepat di mana saya berada di sini adalah pemukiman padat penduduk, di mana lokasinya bersebelahan langsung dengan depo Pertamina yang mengalami kebakaran.
Beberapa rumah ada di sini juga ikut terbakar.
Dan di sini dari tadi beberapa kantong jenazah juga sudah dievakuasi oleh petugas.
Sekitar ada 7 kantong jenazah dan 9 korban luka-luka.
Mahardika, Anda menyebutkan terdapat kantung jenazah di lokasi yang Anda lihat dievakuasi oleh petugas.
Dapatkah Anda memberikan detail informasi terkait korban? Apakah korban merupakan warga yang tinggal di dekat lokasi kejadian atau merupakan petugas, Mahardika?
Korban untuk saat ini diketahui adalah warga sekitar yang mengalami luka-luka bakar di sekujur tubuhnya.
Dan hingga saat ini terlihat pihak kepolisian dari Polda Metro Jaya dan Inafis sudah mendatangi TKP untuk melakukan. Iya.
Anda sebutkan 7 korban meninggal dunia dan dikonfirmasi keseluruhannya adalah warga.
Yang tinggal di sekitar, Mardika?
Ya betul, tadi petugas baru saja juga menemukan satu korban lagi yang meninggal dunia di dalam rumah warga yang tidak jauh dari depo.
Ini baru saja dievakuasi lagi satu kantong jenazah.
Diduga korban sekitar.
Mahardika bisa kembali.
Karena suara Anda terputus-putus.
Kami tidak bisa mendengar dengan jelas suara Anda. Bisa kembali Anda ulangi kondisi yang tadi Anda lihat?
Satu lagi korban yang dievakuasi seperti itu?
Iya, betul.
Tadi baru satu lagi petugas mengevakuasi jenazah.
Kebakaran Depo Pelumpang.
Mardika, mengenai identitas korban, bisa Anda pastikan apakah korbannya ini merupakan warga anak-anak atau dewasa seperti itu?
Untuk saat ini data yang kami peroleh belum sampai situ ya.
Terkait dengan kebakaran yang Anda saksikan saat ini di lokasi Anda melaporkan, bagaimana dengan kondisi api?
Kondisi api hingga saat ini masih terus menyala, tapi terlihat dari kejauhan sekitar dari 1 kilo lokasi tempat saya berdiri ini.
Petugas masih melakukan.
Mahardika, tadi Anda menyebutkan.
Baik, Mahardika, tadi Anda menyebutkan bahwa sudah terdapat korban meninggal dunia dan juga korban luka-luka.
Bagaimana dengan warga sekitar?
Apakah sudah ada lokasi tertentu untuk mengevakuasi warga yang tinggal di sekitar lokasi kebakaran?
Mengingat ini kebakarannya masih terjadi, Mahardika.
Ya, sejumlah warga yang berdekatan dengan depo Gelombang sebagian sudah dievakuasi ke posko yang dibuat oleh petugas gabungan pemadam kebakaran.
TNI Polri yang ada tepat di depan gang sempit ini.
Akses masuk dari lokasi.
Suara Anda kurang terdengar jelas.
Di mana letaknya posko?
Bisa Anda ulangi kembali informasinya?
Posko telah didirikan oleh petugas gabungan TNI Polri dan BPBD DKI Jakarta.
Tepat ada di depan gang masuk di mana lokasi kebakaran ini berada.
Tepat di depan gang berupa posko begitu ya.
Warga sudah berkumpul di sana, Mahardika?
Ya, betul ya.
Mengenai upaya untuk mengendalikan api begitu, mengendalikan kebakaran.
Berapa banyak petugas yang sudah dikerahkan dengan sejauh ini data yang Anda dapatkan?
Untuk mobil pemadam kebakaran yang ada di dalam gang menuju lokasi ini.
Ada sekitar 5 mobil damkar.
Sementara untuk yang di jalan.
Raya Pelumpang itu.
Ada sekitar puluhan ya.
Dan ratusan petugas gabungan sudah berada di lokasi kejadian.
Mardika, apakah Anda mendapatkan informasi terkait awal saat kejadian?
Sebelumnya sudah ada kesaksian dari warga sekitar.
Yang mengatakan bahwa sebelum terjadinya kebakaran.
Diawali dengan terciumnya aroma khas yang sangat kuat lalu.
Kemudian terjadi kebakaran.
Apakah Anda mendapatkan informasi lainnya terkait kebakaran pada awal-awalnya seperti apa?
Menurut keterangan saksi mata yang kita temui di lokasi.
Dia menyatakan bahwa api berasal dari kilang minyak yang mengalami kebocoran akibat.
Dari sambaran petir yang melanda saat hujan.
Tiba pada saat itu, pada petang hari tadi.
Akhirnya sebagian bahan bakar minyak yang ada di depo Pertamina.
Mengalir ke rumah warga dan sempat terjadi lagi katanya petir.
lalu kemudian terjadilah kebakaran tersebut
Kebakaran tersebut.
Ya, Mahardika, Anda sebutkan tadi terkait dengan petir.
Apakah memang seperti itu, seperti yang Anda sebutkan?
Ada kaitannya kejadian ini dengan petir yang terjadi pada malam hari tadi?
Jadi beberapa keterangan dari saksi-saksi di sini memang pada saat kejadian saat itu.
Memang kondisinya lagi hujan sangat deras disertai petir. Ya.
Dan di saat itu pula api menyala di depo Pertamina.
Dan akhirnya kemudian menyambar beberapa rumah warga.
Hingga akhirnya api membesar, terjadi beberapa korban yang mengalami luka-luka dan meninggal dunia.
Terlihat di tempat Anda.
Baik, terlihat di tempat Anda melaporkan masih ramai warga ya, Mahardika ya, terlihat.
Terlihat di tempat Anda melaporkan saat ini masih ramai warga.
Bagaimana dengan area evakuasi?
Seberapa jauh petugas di sana mengklirkan area begitu?
Dari lokasi kejadian.
Petugas di sini sempat kesulitan melakukan evakuasi korban.
Lantaran banyaknya warga yang ingin
Mendekati lokasi kejadian ya.
Petugas di sini juga sempat bersitegang dengan beberapa warga.
Yang memang ingin mengetahui kondisi di mana rumah tempat tinggalnya itu terbakar atau tidak.
Baik, berarti masih banyak warga yang ingin mengetahui apakah rumahnya terkena korban dari dampak dari kebakaran atau tidak.
Artinya bisa Anda berikan.
Seberapa jauh dampak kebakaran ini terhadap rumah-rumah atau hunian di sekitar lokasi kebakaran?
Rumah-rumah yang terdampak seberapa banyak atau seberapa luas?
Ya, hingga saat ini itu sekitar ada puluhan rumah diperkirakan yang terdampak dari kebakaran yang
Terjadi saat ini. Dampak dari kebakaran depo Pertamina.
Baik, Mahardika, kami tidak dapat mendengar suara Anda dengan jelas.
Terima kasih atas laporan Anda.
Mahardika, jurnalis Transmedia. Kami akan kembali lagi setelah yang satu ini. Anda selamat bertugas kembali.
Terima kasih, Mardika.